Sejak 2019, Gufron Widigdo, warga desa Babakan, Kecamatan Padang, Lumajang, Jawa Timur,
Membudidayakan ikan predator.
Saat ini ia telah memiliki ratusan ikan predator yang terdiri atas empat jenis.
Yakni arwana, pikopas, oscar, dan ikana.
Tidak butuh modal besar bagi Gufron untuk membudidayakan ikan predator ini.
Sebab ia hanya memanfaatkan ruangan di rumahnya dan ikan ikan kecil untuk pakan.
Gufron menjual ikan predatornya mulai 100 ribu rupiah hingga 10 juta rupiah.
Bergantung pada jenis dan ukuran ikan.
Dalam sebulan ia bisa menjual hingga 100 ekor ikan predator.
Dengan keuntungan mencapai belasan hingga puluhan juta rupiah.
Dengan memanfaatkan media sosial.
Kini ikan predator miliknya sudah terjual hingga keluar kota.
Seperti Jember, Malang, Probolinggo, dan Surabaya.
Untuk pemasaran kita dalam kota dan luar kota.
Luar kota Surabaya, Jember, Probolinggo, Malang.
Dalam satu bulan bisa menjual berapa, Mas?
Dalam satu bulan sekitar 100 ekoran.
Sementara itu di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Arianto, warga desa Somawangi, dapat meraih penghasilan
Hingga jutaan rupiah per bulan dari usaha menjual telur jangkrik.
Pria 33 tahun itu memiliki ribuan jangkrik yang ditempatkan dalam sebuah kotak.
Jangkrik-jangkrik tersebut diberi pakan sayuran atau pelet.
Biasanya 8 kg jangkrik bisa menghasilkan sekitar 2 kg telur dalam sehari.
Setiap 1 kilogram telur jangkrik dijual Rp250.000.
Dari usaha ini, Arianto bisa meraup omzet 5 hingga 6 juta rupiah setiap bulan.
Pertamanya saya ikut ternak dua box.
Lalu kemudian periode berikutnya saya mencoba merambah ke produksi telur ya.
Jadi setelah itu, alhamdulillah setelah saya satu tahun berjalan.
Alhamdulillah saya bisa menjual telur itu dengan hasil yang kurang lebih sekitar 5 juta lah.
Selain dari Banjarnegara, pembeli telur jangkrik Arianto datang dari luar daerah seperti Purbalingga,
Banyumas, dan Wonosobo.
Sebagian besar pelanggan membeli daring. Tim Liputan CNN Indonesia.